Sini kan? Tenang Bu, suami Anda sudah pergi. Tadi dia hanya memberikan ini lalu segera pergi. Enggak mungkin, enggak mungkin. Suami saya itu datang ke sini mau ketemu sama saya. Dia mau nemuin saya. Jadi tolong Bu, kalau enggak suami saya suruh bawa ke sini aja. Ya, temuin saya. Saya harus ketemu sama suami saya, Bu. Ibu Elsa tenang.
Kalau seperti ini, kami terpaksa membawa Anda ke klinik.
Silakan baca surat dari suami Anda.
Suaminya Bu Andin ya.
Kalau ke gue aja, galak banget.
Sama Bu Andin.
Oh, ada yang ngiri ya?
So sweet sama Kiki Aminarti.
Muncul juga lo berdua ya. Tenang dulu, Ger. Ampun, ampun, ampun. Santai. Ninggalin gue. Oh, mana lu? Mana lu? Ger, Ger, Ger. Aduh, ampun, Ger, ampun.
tenang dulu ger
Eh, dia ninggalin.
ampe ger apaan tuh
norak mulu lo
eh dia ninggalin
Aku telepon papa dulu deh.
Soal.
tujuh belas agustus nanti di rumah itu ya
Bentar ya, Mas.
Ma, bentar, Ma.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa lagi di kantor polisi.
Tadi mama dipanggil untuk dimintain keterangan.
Gini, Rena itu lagi ada tugas dari sekolahnya.
Untuk bikin video 17 Agustusan gitu.
Mama sama papa kalau misalkan ada waktu boleh nanti datang ke rumah ya.
Insya Allah Papa datang. Nanti Papa tanya Mama ya.
Ya, yaudah kalau gitu aku tunggu ya, Pak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Ma, Andin tadi bilang dia bikin acara lomba 17 Agustusan di rumah.
Tugas sekolahnya Rena. Kita diundang ke sana.
Aku nggak mood sih sebenarnya.
Pikiran aku penuh sama semua persoalannya Elsa, apalagi Elsa sebentar lagi kan mau sidang.
Justru itu kita harus tenang.
Biar kita nggak tegang menghadapi persidangan nanti.
Tapi aku gak maksain kamu.
Kalau kamu mau, ayo. Kalau kamu nggak mau.
Aku gak akan paksa.
Pasti papa juga kepengen ketemu sama Rena.
Selama ini papa selalu berusaha kuatin aku.
Ya udah, yuk.
Udah kita pulang ya.
Takutnya nanti kalau lama-lama di sini kita di foto-foto.
Nanti masuk majalah kampus lagi.
Kayaknya masih ada satu orang lagi deh yang harus datang.
Saya ini nggak balik lagi ke kantor ya.
Saya ada urusan lain.
Tapi saya minta kamu datang ke rumah saya hari ini.
Tapi ada masalah apa ya, Pak?
Kamu datang aja ke rumah saya.
Iya pak, baik pak.
Oke, makasih Ren.
Kamu kenapa manggil Randy?
Biar makin seru aja.
Ya ampun Mas, kasihan dong dia.
Ya, kita pulang ya.
Bu Elsa.
Ada titipan dari suami Anda.
Sudah kami lakukan screening.
Isinya susu hamil dan obat hamil.
Suami saya tadi datang ke sini.
Tadi suami saya datang ke sini.
Bu, tolong, tolong, saya mau ketemu sama suami saya.
Tolong bukain dulu ya, Bu, ya.
Dia masih di sini kan?
Tenang, Bu, suami Anda sudah pergi.
Tadi dia hanya memberikan ini lalu segera pergi.
Enggak mungkin, enggak mungkin.
Suami saya itu datang ke sini mau ketemu sama saya.
Dia mau nemuin saya, jadi tolong, Bu.
Kalau enggak suami saya suruh bawa ke sini aja.
Ya, temuin saya harus ketemu sama suami saya, Bu.
Ibu Elsa tenang.
Kalau seperti ini, kami terpaksa membawa Anda ke klinik.
Silakan baca surat dari suami Anda.
Ini susu Mama Milk, vitamin Pregovit, dan suplemen buat kamu, Sa.
Kamu minum dan jaga kesehatan kandungan kamu.
Aku akan tepatin janji aku.
Aku akan tanggung jawab atas anak yang dikandungan kamu.
Sampai nanti itu terbukti anak aku atau bukan.
Untuk buktiin kalau ini anak kamu, Nino.
Ini anak aku.
Ibu Elsa bisa tenang.
Ibu Elsa.
Pakai bando.
Ya ampun. Ini cucu oma udah cantik banget.
Pakai merah putih.
Eh, Mirna, nanti kamu siap-siap juga ya.
Ganti baju ya.
Juga pakai baju merah putih.
Dong. Ayo.
Udah gak sabar.

apa ini hukuman buat emak

Tunggu, tapi nanti tunggu Ncus ya.
Apa ini hukuman buat aku ya Allah?
Kamu mau menikah dengan Elsa.
Gimana perasaannya Andin?
Kamu mikirin gak?
Betapa sedihnya Andin nanti.
Kamu bahkan gak pernah menjenguk Andin.
Satu kali pun gak pernah loh, No.
Tapi Andin sudah mengkhianati pernikahan kita, Pak.
Andin yang menghancurkan pernikahan.
Aku dan dia, Pak.